Dia berusaha ingin mempermainkan kita, Nyai.
Kenapa diam saja?
Untuk anak itu.
Baru bisa lepas setelah 3 hari nih, Mas.
Aku tidak bisa meninggalkan tempat ini.
sebelum tiga hari
Jangan buang waktu.
Habisi dia, Nyai.
Semakin kuat kau memberontak.
Semakin kuat juga sakit yang akan kau rasakan.
Itu Gagak Lumayung, tuanku.
Dia bocah yang sudah membebaskan tuanku dari gua tempoh hari.
Jangan coba-coba sentuh anak itu. Atau kalian akan mati.

Ilmu kanuragannya sangat sakti mandraguna.
Aku bisa mengalahkannya dalam kondisi seperti ini.